Sampai dalam ekuivalen itu masuk. Jadi habis ini nanti ada deklarasi kaum 11%. 3, 3, 2, 2, 8. Dalam rangka udah muncul calon dari pihak sebelah sana satu. Ada satu lagi tambah semangat lagi kita.
jadi abis ini nanti ada deklarasi kamu
Warna yang lain dikit tambah-tambah.
Atau kita bagaimana?